Data-data yang valid dan akurat, serta keterangan-keterangan saksi yang bisa memperkuat dalil-dalil yang kami ajukan.
Sehingga nanti selama proses persidangan berjalan kami cukup optimis MK bisa mengabulkan semua permohonan.